Kita ke informasi lain, ruas tol Trans Jawa diresmikan Presiden pada bulan Desember lalu.
Namun belum sebulan, beberapa bagian tol ditemui beberapa kasus kerusakan.
Kontraktor mulai memperbaiki ruas tol yang rusak tersebut.
Curah hujan yang tinggi membuat tol ruas Pemalang Batang kilometer 321 mengalami longsor di dua titik.
Tidak hanya longsor pada talut, jalan tol juga mengalami retak memanjang hingga sekitar 20 meter.
Bahkan satu titik ruas jalur nampak amblas.
Padahal jalan tol ini baru sebulan diresmikan Presiden.
Perbaikan pun langsung dilakukan.
Saat ini kondisi bahu jalan yang berada di kilometer 321 plus 600 sudah tertutup aspal yang baru.
Sedangkan talut yang longsor di sisi kanan dan kiri jalur tol masih dilakukan pemadatan untuk dilakukan pengecoran.
PT Sumber Mitra Jaya selaku kontraktor pembangunan tol Pemalang Batang mengaku.
Rusaknya bahu jalan dan longsoran talud disebabkan oleh curah hujan yang tinggi.
Hujan membuat tanah jenuh dan menggerus tanah yang ada di bawahnya, sehingga mengakibatkan penurunan bahu jalan.
Setelah hujan 2 hari cukup lebat, kita menunggu cuaca reda, jadi karena terkait dengan penanganan tanah.
Begitu reda, kami dengan tim yang sangat sigap, kompak.
Kita sudah menyelesaikan pekerjaan perbaikan.
Kemarin ya, dari tanggal 20 ya.
Pihak kontraktor sendiri telah membentuk tim untuk melakukan patroli jalan tol yang berfungsi.
Untuk mengontrol kondisi jalan tol sehingga bila terjadi hal yang sama langsung dapat teratasi.
Roby Bernardi, Pemalang. Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah.